Hai, Ungko Oa, Ungko Oa bergelantungan. Lihat, lihat tuh, lihat tuh, Ungko Oa bergelantungan. Hei.
Wah, assalamualaikum. Sehat-sehat ya di sana ya. Untuk I love you. Seneng banget rasanya.
Ya, libur telah tiba disambut sama Ungku Owa dan ada sekitar 2.179 satwa dari sekitar 230 KBS di mana.
Lagi di Surabaya kita bisa mengenal ribuan satwa itu kalau enggak di Kebun Binatang Surabaya.
Selain Ungko Oa, beberapa satwa yang bisa kita lihat langsung saat berjelajah dengan perahu.
Adalah lutung Jawa, bekantan, dan juga rusa bawean. Bila lelah, kita bisa beristirahat di bawah pohon.
rindang atau membeli makanan dan membeli makanan yang lebih baik dari kebanyakan makanan yang lebih

Edukasi tentang berbagai satwa, di antaranya burung kakatua jambul kuning, burung pelikan Australia,
rangkong badak, hingga burung elang bondol. Pengunjung pun bisa ikut berinteraksi baik
Anak-anak maupun dewasa. Wahana lain yang baru di Kebun Binatang Surabaya adalah

Atau biasa dikenal dengan rumah jamur.
Selain menjadi wahana permainan di sela-sela naungan jamur raksasa,
Di sini juga disediakan satwa yang bisa diajak berinteraksi.
Mulai dari burung kakatua jambul kuning, iguana, dan binturong.
Aduh, ya Allah. Kalau nggak dipegang dia ngelilit. Aduh.
Luar biasa. Oh, dipegang gini.
Ya, bersahabat banget ya.
Apanya yang dipegang?
Oh, ekornya. Iya, binturong.
Siapa yang tahu binturong di Kebun Binatang Surabaya?
Kita benar-benar bisa kenal lebih dekat.
Ini adalah salah satu tipe musang yang gede ya Mbak ya.
Yang paling besar.
Ini segini ya, padahal ini usianya baru 6 bulan.
Kamu mau minum susu ta?
Nih susunya binturong. Nih.
Dia selalu interest ke hal-hal baru, termasuk ini interest ke kamera.
Nih, dia kayak baby ya, baru 6 bulan.
Pengunjung Kebun Binatang Surabaya tidak sedikit adalah warga di luar kota Surabaya.
Umumnya mengisi waktu dengan keluarga maupun rombongan.
Luar biasa. Oke.
Seru ya, seru ya.
Satria seneng nggak di kebun binatang Surabaya?
Tadi ketemu apa aja?
Jerapah, kucing, kuda nil.
Oh iya, terus nanti pengen ke sini lagi.
Udah tos dulu, tos dulu.
Ya, dadah semuanya.
Kebun Binatang Surabaya buka setiap hari mulai jam 8 pagi hingga 4 sore.
Tiket masuknya sebesar Rp15.000 per orang.
Dan terdapat tambahan biaya untuk masuk ke beberapa wahananya.
Wida Subianto, Miki Peresia.
Surabaya, Jawa Timur.